Sepintas tidak ada sesuatu yang istimewa dalam dua video TikTok ini.
Tapi tunggu dulu, ternyata yang ada dalam video ini adalah tahanan di Polres Parepare, Sulawesi Selatan.
Lokasi pembuatan video pun diduga diambil dalam sel tahanan.
Video ini jadi sorotan mengingat aturan tahanan dilarang membawa masuk alat komunikasi apa pun dalam sel tahanan.
Akibat hal ini, dua petugas Polres Parepare, Sulawesi Selatan diperiksa unit Propam.
Jika ditemukan kelalaian, sanksi tegas pun menanti kedua aparat ini.
Kita belum bisa berandai-andai apa dia betul atau tidak.
Nantilah kita kalau memang sudah pasti, pasti akan ada.
Yang jelas, apabila itu ada diketemukan kelalaian anggota.
Sehingga barang itu masuk, kita tetap tindak tegas.
Akibat kejadian ini, saat ini Polres Parepare memperketat akses membesuk tahanan.
Tim Liputan CNN Indonesia.